kakek kan keturunan tadi dari sudut sana tuh pioh
Pada standby belum? Kan gua mau ceramah, kok banyak orang. Kalau dikit namanya main catur. Udah belum? Udah belum? Hei, kakak, kan ketua.
Kan tadi dari sudut sana toh, kios toh. Mantap. Keren, luar biasa. Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Kerjanya yang ikhlas.
Kerjanya yang memang diperuntukkan untuk Allah semata.
Iya, makasih ya, Mas.
Lo cek businya dulu, Rob.
Iya, udah tinggal naik.
Nggak pakai kunci.
Motor ginian lu kasih gue.
Lu mana?
Mau tambahan modal.
Udah pakai kenapa sih?
Ya elah Jo, bukan apa-apa nih.
Nih gue kalau bawa motor ini nih.
Ketemu bajai aja gue bisa dilibas, Jo.
Lo tau gue kan.
Mesin udah gue kilik.
Dalam semua udah gue ganti isinya.
Ini motor mau lu apain juga namanya.
Ini motor bebek ya.
Kagak jantan gua.
siapa tuh jo
Untuk mereka itu ya.
Kalau balapan lebih ngeri daripada kita.
Nyari mati itu mah.
Lu kilik dah nih mesin motor gua.
Biar saya tanya ke peluru badai, Bang.
Ntar malam gue mau battle, Bang.
Sama klub tangga sebelah.
Kita bungkus dah.
Waalaikumsalam, Pak Ustadz.
Biar kelihatan kayak Imam Ghazali.
Imam Ghazali berat.
Ente tahu kagak Imam Ghazali itu biar katanya gondrong tiap malam itu tahajud.
Semalam tahajud, Bang.
Kalau mau jadi kayak Imam Ghazali, terusin.
Andaikan tiap irisan daging yang dipotong, disampaikan, diselaraskan, dibarengkan dengan zikrullah.
Allah, Allah, Allah. Insya Allah semua dagangan ibu bakal berkah.
Amin ya bapak-bapak, ibu-ibu.
Amin ya robbal.
Masya Allah, suasana di pasar ini bau surga.
Begitupun istri-istri atau perempuan yang patuh kepada suami, insya Allah akan menyium.
Belanjanya ikhlas ya.
Masaknya yang ikhlas ya.
Suami senang kagak ditinggal ya.
Insya Allah suami Redo masuk surga.
Bang, apa berhenti, Bang?
Udah lu pada standby belum?
Kan gue mau ceramah.
Kok banyak orang?
Kalau dikit namanya main catur.
Udah belum? Udah belum?
Kaka e, kan katorang tadi dari sudut sana to, kios to.
Eh, Kanteng, gua tahu sebelah sono tuh sepi.
Lu keluarin ya preman kampung, preman desa, preman mana aja kumpulin.
Ntar sore kalau gue ceramah.
Siap, Bang. Ini nanti gue panggil teman-teman di sini, Bang.
Ih, jangan lo ya.
Kalau sampai gagal berdua lu, gue gulung lu berdua.
Suara jang besar-besar.
Gue tahu, gue tahu.
Biasain kalau dari mana-mana.
Kalau mau ke mana-mana juga baca assalamualaikum.
Biar berkah deh tuh.
Kita jalan dulu.
Ribet banget sih ini pesantren.
Kok gue kayak emak-emak ya?
Ini juga bukan.
Ini oke, tapi ya.
Iya, masih sesuai sama style gue. Keren.
Bang, bang, bang, udah bang, biar ustazah aja bang, biar ustazah aja.
Tanggung jawab Anda melihat kesesatan.
Itu Harim harus mendapatkan imam yang bisa membimbing ke jalan kebenaran.
Percuma dong nama Ana Faruk Alfirdausi calon ahli surga.
Kalau ana kagak bisa ngebimbing dia.
Aduh, si abang ini.
Kalau ana salam, anti bales.
Ngapain juga gue jawab salam orang kayak lo?
Lo tuh jahat tau gak?
Aneh jahatnya apa?
Gara-gara lo, tiga santri pesantren itu kabur tau gak?
Ana cuma mengajak mereka menuju kebaikan.
Karena ana dipercaya oleh Ustaz Sefu untuk membimbing mereka.
Sebabnya aneh mempunyai.
Ilmu agama yang dalam.
Karena kesolehan ana.
Karena kebaikan ana.
Hati mereka keras.
Aneh sebenarnya juga sedih.
Karena mereka udah dicoret dari nama calon ahli surga.
Gak usah lebay deh lo.
Gara-gara mereka pergi, gue tuh jadi gak ada teman buat asik-asikan, tau gak?
Yang selevel sama gue gitu, gak ada.
Nanti kagak perlu khawatir.
Ana bisa jadi teman yang asyik.
Dunia dan akhirat.
Kalau kita jalan ntar malam. Hah?
Malaikat catet gimana urusannya?
Ah, kayak mau mati besok aja sih.
Gue tuh bosen di pesantren, pengen keluar.
I love you eh, I love you.
Dengan berat hati ane nggak bisa izinin.
Gue itu mau keluar mau beli pembalut.
Emangnya kemarin kagak bawa bekal?
Yaudah kalau gitu ini lo aja yang beliin. Hah?
Jangan pakai alasan.
Baru kagak boleh keluar.
Enak aja, aneh dipercaya di sini.
Memegang kekuasaan penuh.
Nih, 20.000 buat calon ahli surga.
Kan biasanya mereka nggak butuh duniawi.
Jangan lama-lama ya.
Ada apa-apa aneh yang dikejar.
Kenalin, Faruk Alfirdausi, calon imam ahli syurga.
Ah, bener. Kalau sama Ana, urusan jalan ke surga lebih jelas.
Assalamualaikum mana?
Subhanallah, Fatin yang soleh.
Wianti yang lembut.
Lulu yang tebal tapi imut.
Ditambah lagi ini nih.
Ini dia nih yang aneh paling demen nih. Aneh.
Galak-galak melo.